Pria penghuni rumah ini langsung mengadang petugas tim jurusita pengadilan.
Saat akan melakukan pengosongan paksa di Jalan Yusuf Adiwinata, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Dengan nada lantang, pria ini menantang akan melakukan perlawanan.
Jika petugas tetap mengeksekusi paksa rumah yang dihuni bersama istrinya.
Coba, Pak. Iya. Tolonglah, Pak. Ini kita sembari berjalan.
Sambil menangis, wanita ini memohon agar petugas mengurungkan niat untuk mengosongkan paksa.
Karena beralasan masih berstatus sengketa.
Tak mau buang waktu, petugas langsung membacakan putusan majelis hakim.
Dan selanjutnya merangsek masuk untuk melakukan pengosongan.
Nggak akan nunda ini, Pak. Maaf ya. Saya nyinggung apa? Belum, saya udah minta maaf.
Eksekusi paksa dilatar belakangi sengketa kepemilikan aset warisan.
Antara Satrio dengan beberapa adik tirinya.
Dalam proses persidangan pada 2014 lalu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menyatakan adik tiri Satrio selaku penggugat sebagai pemilik sah atas rumah warisan tersebut.
Namun, pasca putusan hakim hingga pertengahan tahun 2022 ini,
Satrio dan istrinya tak juga angkat kaki.
Sehingga dikeluarkan surat perintah eksekusi dari pengadilan.
Antara adik saya, yang di mana adik saya itu sudah diterimakan.
Gono-gini.
Ya, Hargono Gini itu sudah dibagikan.
Cuma ya nggak tahu gimana saya sekarang tutup.
Lagi nih sekarang ini.
Dengan dalih saya bukan anak, padahal saya sudah.
Kronologisnya dia ini kakak beradik.
Kakak beradik penggugat ini adiknya dari si termohon.
Kayaknya ini apa warisan lah ya, kebutuhan warisan.
Itu tanah tanah warisan harus dibagi. Dan ini.
kendati kecewa dengan kakak beradi
Dengan pengosongan paksa yang dilakukan tanpa mediasi terlebih dahulu.
Satrio dan istrinya harus menerima mengosongkan rumah yang dihuninya.
Eksekusi lahan dan rumah diwarnai kericuhan juga terjadi di Banjarsari,
Kabupaten Ciamis, Jawa Barat, Rabu 24 Agustus.
Warga yang menempati lahan nyaris bentrok dengan petugas saat berusaha menghalangi proses eksekusi.
Menurut pihak tergugat, eksekusi dianggap belum memenuhi dasar hukum.
Karena proses persidangan masih berjalan.
Sementara itu, menurut pihak pemohon eksekusi Ujang Kurniadi,
Tanah dan bangunan seluas 1087 meter persegi ini.
Proses hukum sudah inkrah.
Sehingga eksekusi lahan sudah layak dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.